Selesaikan permasalahan ini dengan mengedepankan amarah, Ger. Omat teu meunang, Ger. Ger Prabu harus menyikapi permasalahan ini dengan tenang, Ger. Baik, Resi Guru. Aku akan selalu mengingat pesan Resi Guru. Terima kasih. Kurang ajar. Bubuk.
Izinkan hamba untuk memenangkan pertarungan ini, ya Allah.
Kamu tidak akan mampu mengalahkanku, Tua Bangka.
Jangan senang dulu kamu, kakek tua.
Aku belum mengeluarkan semua kekuatanku.
Sekarang rasakan ini.
aku akan menangkapmu
Kalau begini batukku bisa tambah parah.
Aku harus membuat tameng perlindungan.
Minumlah obat ini, Raden.
Untuk menghilangkan semua racun yang terserap di tubuhmu.
Tubuhmu sangat tangguh, Raden.
Untuk menghadapi semua racun yang terserap di tubuhmu.
Seandainya terkena orang lain.
Pasti sudah mati.
Paman Prabu, terima kasih banyak.
Walang Sungsang. Urusan kita belum selesai.
Kau lihat ini.
Aku sangat kasihan sekali padamu, Nimas.
Aku tidak butuh belas kasihanmu.
Jangan lari kau!
Paman.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nyi Rai.

Menabur racun.
Paman, bangun.
Aku harus menghentikan mereka.
Bukankah Yunda mengatakan bahwa Nanda Prabu melarang kita pergi?
Dan ingat, tugas utama Yunda adalah menjaga keselamatanku.
Aku tidak bisa tinggal diam, Rai.
Melihat mereka bertarung saling membunuh.
Aku harus menghentikan mereka.
Kau alasan saja.
Bilang saja kau ingin mengeroyok putraku.
Habisi Subang Larang, Rai.
Habisi Subang Larang, Rai.
Kurang ajar.
Mau ke mana kau?
Biar aku habisi kau di sini.
Di mana kau, Nak?
Tolong hentikan pertarungan ini.
Bertarung.
Tolong hentikan masalah di Pajajaran ini.
Teu tiasa, Ger Prabu. Iya kudu Ger Prabu sorangan anu memeres. Mangga Ger Prabu harus yang langsung terjun tangan mereskeun Pajajaran, Ger.
Caina herang, laukna beunang.
Jangan menyelesaikan permasalahan ini dengan mengedepankan amarah, Ger.
Omat teu meunang, ger.
Ger Prabu harus menyikapi permasalahan ini dengan tenang, Ger. Baik, Gusti Guru. Aku akan selalu

Doa restu dari kula, Ger Prabu.
Menyertai Ger Prabu.
Semuanya beres, roes, rapi.
Gemah ripah aman sentosa.
masukin rumah siapa
Paman tidak apa-apa.
Paman Prabu Jayalodra.
Terima kasih banyak karena kau telah menolong.